Salah satu ikon ibu kota mulai bersolek.
Bundaran Hotel Indonesia atau Bundaran HI.
Kini menampakkan wajah yang lebih cantik.
Dengan tambahan berbagai jenis tanaman hias.
Deretan tanaman hias sejak pertengahan Maret lalu.
Mulai ditanami mengelilingi lingkaran luar Bundaran HI.
Akhir Maret ini rencananya pengerjaan
Penanaman tanaman hias dengan planters box.
Penanaman 3.000 tanaman hias.
Atau CSR dari perusahaan-perusahaan.
Di sekitar kawasan Hotel Indonesia, Jakarta Pusat.
Selepas itu, pemeliharaannya akan dilimpahkan.
Ke Dinas Pertanaman DKI Jakarta.
Kawasan Bundaran HI kerap dijadikan lokasi aktivitas warga.
Pada hari bebas kendaraan bermotor atau Car Free Day.
Serta lokasi demonstrasi.
Untuk itu, pemerintah Provinsi DKI Jakarta
Perlu memberikan pengawasan agar tanaman tak mudah rusak.
Oleh tangan-tangan jahil.
Jadi nanti pasca selesainya penataan.
Beautifikasi tanaman itu.
Nanti kami bekerja sama.
Selain kita juga punya kayak polsusnya gitu.
Kita juga bekerjasama dengan Satpol PP.
Untuk ikut mengamankan bunga-bunga tersebut gitu loh.
Jadi biar tetap terjaga dengan baik gitu.
Setidaknya ada tiga jenis tanaman hias.
Yang ditanam di Bundaran HI.
Yaitu agave, bougainville, dan bayam merah.
Warga sekitar pun sudah menyadari.
Perubahan yang terjadi pada wajah Bundaran HI.
Oh iya, semenjak dari seminggu kemarin.
Pas sekarang ada taman-taman di sini itu.
Kelihatannya itu lebih indah ya.
Untuk daerah DKI Jakarta ini.
Biasanya nggak ada taman-taman seperti ini.
Kok ada gitu kan.
Buat penyejuk mata yang istirahat di sini.
Di sini.
Selain menyajikan deretan tanaman hias,
Patung Selamat Datang juga ikut dibersihkan.
Untuk mendukung wajah Bundaran HI yang lebih indah.
Selain untuk mempercantik salah satu ikon ibu kota Jakarta,
Tanaman hias yang mengelilingi Bundaran HI.
Juga ditujukan untuk memeriahkan.
HUT DKI Jakarta pada bulan Juni mendatang.
Dan juga HUT Republik Indonesia pada 17 Agustus mendatang.
Aisyah Chairunisa, Jakarta.